Sidang berikutnya pledoi. Karena hari ini tidak sempat atau belum selesai menyusun tuntutannya, maka sidang berikutnya tanggal 17 gitu ya. Siap? Ditunda hari Senin tanggal 17 ini, sidang ke-19 ini. Sudah siap?
Perlu kami kemukakan majelis bahwa beberapa waktu yang lalu.
Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta menerima tembusan surat dari Kapolda.
Nomor B5006 yang ditujukan kepada Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ya, sudah.
Bahwa tidak selesainya penyusunan dakwaan tidak ada hubungannya dengan surat Kapolda.
Namun demikian untuk menentukan hari penuntutan sekiranya kita bisa dipertimbangkan.
Kiranya surat Kapolda ini bisa dipertimbangkan untuk penentuan.
Kapan pembacaan tuntutan bisa diajukan.
Mengingat bahwa ini secara spesifik disampaikan alasan keamanan dan sebagainya.
Kita menghormati bahwa.
Urusan keamanan memang otoritas.
Menjadi urusan Polri.
Sekiranya ini di dalam pengambilan keputusan kapan penundaan ini.
Mohon untuk dipertimbangkan.
Sekiranya ini bisa dipertimbangkan.
Memang agak terlalu lama.
Kami setelah pilkada rujukan surat ini yaitu.
Minggu dari Siap. Gini aja saudara jaksa ya.
Saudara tanggal 17 siap enggak?
Kalau saudara 17 tidak siap, Siap.
Ya kita cari hari lain gitu loh.
tujuh belas itu sudah siap enggak
Siap enggak saudara?
Kami mohon ini untuk dipertimbangkan ini majelis.
Loh enggak, ini yang saya tanya saudara.
Jangan mengganggu persidangan ya.
siap nggak saudara tanggal tujuh belas
Mohon waktu kami untuk
Karena jadwalnya ini.
Tapi kalau saudara tidak siap, tidak apa-apa.
Tuntutan itu suatu kewajiban.
Kalau saudara tidak siap.
Ya kita ikuti saudara dengan.
Nanti pertimbangan saya berikan kepada penasihat hukum.
Karena jangan sampai penasihat hukum juga rugi.
Kami belum bisa memastikan sekarang, majelis.
Karena untuk kepastiannya mohon kiranya.
2 minggu untuk kami mohon itu.
2 minggu dari sekarang.
Loh, kalau ini hari Selasa.
Selasa kemudian Selasa lagi gitu.
Majelis kalau diperkenankan.
Selama saya jadi hakim ini tidak pernah saya nunda 2 minggu untuk.
Oh, makanya kami hanya bermohon.
Seminggu dulu dicoba.
Kalau saudara belum siap lagi, baru satu minggu gitu.
Kita upayakan kalau begini majelis.
Ini harus diupayakan, ini kewajiban saudara ini. Ya, diupayakan.
Sebelum ditunda ada.
Hal yang mau disampaikan?
Terima kasih yang mulia.
Kami sangat memahami.
Apa yang telah disampaikan oleh rekan dari jaksa penuntut umum.
Dan kami tidak keberatan dengan.
Penundaan yang dimohonkan.
Tidak bisa 2 minggu.
Paling tidak mungkin ya tanggal 21 April 17, sehingga ada kepastian, Pak.
Hari Jumat itu.
Kalau begitu tanggal 20, Pak.
Supaya ada kepastian.
Maksudnya kepastian. Kalau saya tunda ini harus sudah pasti.
Ada sidang lagi kapan itu pasti.
Tunda tanggal berapapun pasti kita pasti hadir di sini.
Kami serahkan pada majelis.
Kalau saudara menghendaki tanggal 20.
Jaksa juga menghendaki.
Tapi resikonya di saudara.
Pembelaan saudara waktunya terpotong.
Karena di sini ya.
Giliran sidang ke-20 ini.
Jadi kalau sidang ke-19 yang
Sedianya tanggal 17 dimundurkan tanggal 20.
Kesempatan pledoi saudara 5 hari.
Nanti saudara mundur tidak siap lagi pledoi.
Ini sudah jauh-jauh hari saya ingatkan.
Silakan saudara musyawarah dulu.
Saksikan adalah sidang lanjutan dari kasus Ahok. Rencananya memang pada hari ini agenda dari
Untuk melanjutkan kembali sidang. Dengan rekan-rekan dan dengan terdakwa, terutama dari pihak terdakwa ingin menyampaikan bahwa.
Sebetulnya dengan belum siapnya.
Saudara jaksa penuntut umum.
Kita sudah menyiapkan.
Oleh karena itu,
Kenyataannya saudara jaksa penuntut umum.
Tapi seperti yang telah disampaikan oleh majelis.
Waktu kami singkat.
Kalau misalnya menyusun pledoi.
Kami siap dengan waktu yang singkat itu.
Boleh kami tambah sedikit?
Mohon maaf majelis menambahkan.
Supaya lengkap, ada dua hal aja.
Yang pertama tentu.
Majelis yang akan menetapkan.
Tanggal berapa, requisitor yang dari.
Rekan kami jaksa penuntut umum.
Kapan pun itu dengan catatan.
Merugikan seperti tadi.
Jadi kalau satu minggu.
Tentu satu minggu setelah.
Itu yang pertama.
Yang kedua majelis, supaya jangan ada kekeliruan di masyarakat juga.
Bahwa kami perlu sampaikan kami tidak diuntungkan.
Dengan penundaan ini.
Ini perlu supaya masyarakat tahu.
Terdakwa tidak diuntungkan dengan penundaan ini.
Bahkan dengan segala hormat majelis.
Bahkan kami juga dirugikan.
Tahu penuntutan ini akan ditunda.
Saksi ahli kami akan lebih banyak kami hadirkan.
Tapi yang sudah, sudahlah.
Supaya masyarakat tahu.
Terdakwa tidak diuntungkan dengan Stop ya.
Atau gini aja sekarang ya.
Karena belum siap ya.
Kan kita sidang sampai jam 12 ini.
Kita tunda sampai siap hari ini.
Jangan tepuk tangan saudara ya.
Ini memberikan kesempatan kepada jaksa.
Kalau jam 9 ini belum siap.
Kita tunda 5 jam tidak apa-apa.
Untuk menyelesaikan ketikanya.
Untuk menyelesaikan rentutnya.
Kalau memang itu dirasa bisa mencukupi.
Terima kasih yang mulia.
Melihat kekurangan materi.
Rasanya tidak mungkin kami menyelesaikan hari ini.
Sehingga kami tetap minta waktu lebih dari hari ini.
Saya tertarik dengan apa yang disampaikan oleh penasihat hukum.
Memang barangkali tanggal 12.
Itu bisa diakomodir.
Kami akan mencoba untuk bisa selesai.
Untuk dibacakan hari itu.
Tapi berikutnya.
Tidak satu minggu, artinya 5 hari.
Karena kita sendiri juga mengorbankan ini.
Kita sudah berpetokan ini.
Anggota saya ini sidangnya banyak.
Mungkin ada sidang lain yang sudah ditetapkan.
Karena tanggal 20 kan tidak ada jadwal sidang perkara di sini.
Sudah ditetapkan di ini.
Jadi nanti jangan sampai ada kesan bahwa kita ini.
Menganak emaskan perkara ini.
Mengabaikan perkara lain.
Bagi kami semua perkara itu penting.
Ya, tidak ada yang ini.
Jadi mohon di ini supaya nanti.
Setelah ini kita kembali ke
Jadwal semula ya.
Ya, jadi setelah kami bermusyawarah dengan majelis ya.
Kita mengalahlah perkara yang lain mungkin yang anu kita ini ya.
Tapi dengan catatan.
Kita keluar dari kesepakatan.
Ini kesepakatan loh ini.
Ada, kalau nggak percaya sudah terekam juga di.
Alat perekam kami persidangan yang lalu.
Ini yang mengusulkan juga dari penasihat hukum.
Ya kan, disetujui oleh penuntut umum.
Jadi kami ini menunda sidang.
Kami yang di Gajah Mada itu sudah berpatokan ini.
Jadi tolong dimaklumi ya.
Dan juga kepada terdakwa.
Saudara mempersiapkan pembelaan sesuai dengan jadwal ini ya.
Dengan apa? Dengan risiko ya berkurang 2 hari dari ini.
Mestinya hari 8 hari.
Saudara ini jadi 5 atau 6 hari ya.
Baik, ada yang disampaikan lagi?
Cukup saya kira.
Terima kasih atas perkenannya, Yang Mulia.
Cukup yang mulia, terima kasih.
Ya, jangan mundur lagi nih, ya.
Baik, untuk memberikan kesempatan kepada penuntut untuk menyusun tuntutannya.
Maka sidang hari ini ditunda pada hari Kamis tanggal 20 April.
Dengan perintah terdakwa untuk tetap hadir.
Demikian sidang ditutup.
Hadirin dimohon berdiri.
Majelis hakim akan meninggalkan ruangan persidangan.